Yang sekarang tuh beda, Ri.
Aku takut mati karena aku gak mau ninggalin kamu.
Kamu itu bukan anak kecil lagi.
Jangan suka ngambek.
kamu itu bukan yang kecil lagi
Aku
Kenapa Riri ngingetin aku sama Karin?
Pasti disuruh mama pulang ya.
Makan malam bareng-bareng.
Tuh gak cinta sama Andika.
Lo.
Tuh cuma kasian.
Dan kalau
lo tuh cuma kasihnya
Berdasarkan.
lo tuh cuma kasihnya
dan kalau hubungan

Kalau misalnya dia udah meninggal.
Lo siap jadi janda?
Kasian lah anak ntar dia nanya ke mana ayahnya.
Gue tahu dia sekarat dan mau meninggal.
Nggak punya masa depan.
Dan cewek kayak gue emang gak mungkin mau sama dia.
Tapi gue gak mungkin mutusin dia, dia tuh baik banget.
Dan gue kalau mutusin dia.
Gue jadi orang yang paling jahat sedunia.
Ri, Ri, lo mau ke mana, Ri?
Wah, bagian itu harus diedit nih.
Gue juga gak tau deh.
Gue sih ya kalau jadi dia mendingan gue sama abangnya.
Udah ganteng, macho.
Haris tuh meskipun kayak gitu sehat walafiat.
Lihat ganteng, presenter ngetop lagi. Iya gak sih? Oh.
Jadi si Harrison tuh.
dia udah selesai
Ndeq.
dia udah selesai
Kalian tahu nggak?
Mama tuh seharian bad mood.
Gara-gara ketemu pembunuh papa kalian di mall.
Untung aja ada Tanti.
Tanti emang paling pinter untuk bikin mama jadi tenang.
Bikin mama lupa sama kesedihan mama.
Aku juga penasaran deh, Ma.
Tadi hampir aja ketemu, tapi udah pergi orangnya.
Gara-gara kesal sama orang?
Iya, bener juga.
Ya udah, ayo makan dulu yuk.
Riz, cobain masakannya Tanti.
Jago masak loh dia.
Kalian inget gak sih waktu kalian masih kecil?
Kalian berdua nih, Haris sama Tanti, lengket banget.
Pokoknya di mana ada Haris, di situ ada Tanti.
Terus waktu kamu pernah manjat pohon terus kamu jatuh tuh?
Udah gitu sekarang Tanti jadi perawat.
Pas banget ya.
oh enggak enggak
Favorit kamu?
Udah cukup, takutnya malah nggak habis.
Bentar, ini aja udah.
Haris, jangan angkat telepon di meja makan.
Nah, tapi ini telepon produser aku.
Kalau aku dipecat gara-gara kayak gini gimana?
Keluarga lebih penting daripada pekerjaan.
Tapi ini kayaknya penting, Ma.
Iya tante, tapi nanti kalau misalnya harus dipecat kan kasihan juga.
Sebentar ya, Ma.
Baik, Bu, saya akan segera ke sana.
Mah, kayaknya Haris harus balik ke kantor deh.
Soalnya ada pekerjaan penting yang harus Haris beresin.
Kamu apa-apaan sih?
Kita kan lagi mau makan malam bareng.
Ya, tapi ini dadakan.
Haris juga.
Gak tahu bakal kayak gini.
Gak apa-apa, Tante.
Ya lagian juga Mas Haris kalau nggak penting-penting banget kan nggak akan pergi, Ma.
Yaudah kalau gitu Haris permisi dulu, Ma.
Gak apa-apa, Tante.
mas haris berhasil
mas haris berhasil
mas haris berhasil
Selama ini cintanya ke Mas Haris bertepuk sebelah tangan.
Biasanya tuh pasien kapan ya dapat jadwal untuk ketemu sama dokter yang di Amerika?
Setahu saya antriannya panjang banget, Mas.
Tapi kemarin ada pasien juga yang sama seperti Mas.
Dia udah dapat jadwal kira-kira tahun depan.
Ya udah, makasih, Mas.
Kalau sampai tahun depan.
Mungkin aku masih hidup ya, Ri?
Kamu jadi gini sih, biasanya optimis.
Sekarang takut.
Sekarang tuh beda, Ri.
Aku takut mati karena aku gak mau ninggalin kamu.